Ya, dan untuk mengetahui situasi terkini di gedung DPRD DKI Jakarta setelah masa penutupan diperpanjang hingga 9 Agustus 2020.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Aditya Aksani. Selamat malam, Adit.
Adit bisa mendengar suara saya?
Selamat malam, Mayfrey.
Baik, ya Adit, apa saja kemudian agenda dari DPRD DKI Jakarta yang terdampak akibat adanya penutupan gedung ini?
Ya, Mevri, selamat malam. Terkait dengan agenda-agenda yang terdampak akibat penutupan hingga nanti tanggal 9 Agustus 2020 ini memang ada banyak sekali.
Salah satu yang paling penting adalah terkait dengan pembahasan APBD DKI Jakarta untuk tahun 2020.
Karena mengingat APBD DKI Jakarta 2020 ini juga memang sangat-sangat penting terkait dengan anggaran dana yang akan nanti dikucurkan selama masa di tahun 2020 dan juga di tahun 2021 mendatang.
Sehingga nantinya ini akan kembali dijadwalkan setelah tanggal 10 Agustus 2020.
Melalui rapat yang akan diselenggarakan oleh Badan Musyawarah, nanti akan dijelaskan kembali terkait dengan bagaimana sistematika penjadwalan dari agenda-agenda yang tertunda selama satu pekan penutupan lanjutan dari gedung DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Karena kita ketahui bersama bahwa gedung DPRD DKI Jakarta ini ditutup dari mulai tanggal 29 Juli hingga tanggal 3 Agustus hari ini seharusnya sudah dibuka kembali.
Namun karena berbagai pertimbangan dan juga untuk benar-benar mensterilkan seluruh gedung hingga
Diperpanjang nanti tanggal 9 Agustus 2020, Mevri.
Baik, Adit, tadi Anda sempat menyebutkan bahwa memang penutupan ini sudah diperpanjang untuk dua kali ya.
Dan menurut informasi dari Ketua DPRD DKI Jakarta juga menyatakan jika nanti ternyata dalam masa penutupan ini ada yang terdeteksi kembali positif COVID-19, artinya penutupan mungkin saja kembali terjadi.
Lalu bagaimana upaya dari anggota dewan ini untuk memastikan bahwa kinerjanya tetap bisa berjalan meskipun gedungnya ditutup?
Ya, betul sekali bahwa jika nanti dalam masa perpanjangan kedua ini akan ditemukan kembali orang-orang atau para anggota dewan yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Ini akan terus dilakukan tracing dan juga tes swab untuk benar-benar memastikan seluruh anggota DPRD Provinsi DKI Jakarta sudah terbebas dari COVID-19.
Dan terkait dengan kegiatan-kegiatan pekerjaan yang memang bisa dilakukan di rumah, ini akan dilakukan secara WFH terlebih dahulu.
Namun untuk bagian sekretariat memang harus.
Selalu standby berada di kantor.
Nah, tadi juga kami sempat mewawancarai atau mendapatkan konfirmasi dari Prasetyo Edi selaku Ketua DPRD Provinsi DKI Jakarta menyebutkan bahwa
Untuk bagian sekretariat ini harus selalu melakukan penyemprotan desinfektan secara berkala lebih rutin daripada ruangan-ruangan lain.
Mengingat mereka masih tetap harus bekerja di gedung selama berhari-hari.
Seperti itu, meskipun pada bagian beberapa gedung memang masih ditutup hingga nanti tanggal 9 Agustus 2021.
Karena mengingat jumlah positif COVID-19 di DKI Jakarta dari hari ke hari.
sehari makin terus bertambah
Bahkan untuk hari ini saja sudah tercatat ada penambahan sekitar 400 lebih kasus.
Sehingga total di DKI Jakarta sudah mencapai angka 22.433 kasus.
Dan di Indonesia sendiri sudah bertambah sekitar 1.600 kasus yang bertambah menjadi 113 kasus.
Ini artinya COVID-19 untuk wilayah perkantoran atau kluster perkantoran yang kita ketahui bersama masih terus bertambah dan harus diwaspadai oleh semua orang.
Tidak hanya oleh masyarakat biasa, tetapi juga para karyawan yang memang tetap bekerja.
Selama masa pandemi ini dan juga memerhatikan seluruh aspek-aspek keselamatan, protokol-protokol kesehatan agar nantinya selama berada di kantor pun masih tetap berada dalam keadaan aman.
Karena dua orang yang terkonfirmasi di gedung DPRD Provinsi DKI Jakarta ini adalah dua orang yang OTG atau orang tanpa gejala.
Sehingga ini menjadi sesuatu yang sangat berbahaya dan harus diwaspadai oleh seluruh warga DKI Jakarta untuk tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Mevri. Ya, Adit, selama masa penutupan ini kan informasi.
Semua staf dan juga anggota dewan ini akan dilakukan rapid test terhadap mereka.
Namun bagaimana dengan keluarga dari para anggota dewan dan juga pegawai di sana terlebih?
Hari ini sudah ada informasi bahwa ada anggota dewan yang meninggal dunia juga akibat COVID-19.
Ya, memang pemeriksaan dan juga tracing ini difokuskan terlebih dahulu kepada anggota dewan yang memang bekerja di gedung DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Jika memang nanti diketahui ada hasil yang positif tambahan, tentunya juga keluarga dari yang bersangkutan tersebut akan dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Dan benar benar memastikan apakah mereka harus dibawa ke rumah sakit untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Ataukah tetap berada di rumah melakukan karantina mandiri, sehingga nantinya seluruh proses pemantauan ini juga akan dilakukan secara mandiri di rumah.
Seperti itu, jika memang nanti ke rumah sakit tentunya akan dilakukan perawatan oleh rumah sakit.
Namun ini juga akan terus diawasi oleh tim kesehatan yang sudah disiapkan oleh Provinsi DKI Jakarta.
Terkait dengan jumlah-jumlah kasus positif COVID-19 di gedung DPRD Provinsi DKI Jakarta agar tidak semakin merebak atau menebar banyak ke keluarga-keluarga terkait, Mayfrey.
Baik, terima kasih banyak atas informasi Anda, Aditya Aksani, yang sudah melaporkan langsung terkait dengan penutupan gedung DPRD DKI Jakarta.
Karena ada temuan dari positif COVID-19 anggota dewan yang ada di sana.
Terima kasih banyak, Adit.